Awalnya gue sedih banget.
Dan gue gak mungkin ngerubah rasa sayang itu jadi rasa sayang saudara.
Nah, kalau kayak gini kan, jadi bunganya nggak bisa rontok.
Kesedihan mengiris hati seperti sembilu.
Merobek jiwa seperti sekam yang terbakar.
Kesalahan di masa lalu seperti luka yang menganga.
Setelah sembuh pun bekasnya masih tersisa.
Tapi apa yang harus aku lakukan, Kek?
Dia juga marah sama aku, kek.
Bahkan dia juga tidak mau mendengar penjelasanku.
Apa ini, Kek?
Dekatkan ke telingamu dan dengarkan suara-suara itu.
Niscaya kamu akan merasa dekat dengan Rana.
Alia mohon, Ibu.
tunduk kerjaya yang kecil
Yan.
Tidak bisa diselamatkan lagi.
Kamu gak bisa tinggalin aku begini caranya.
Aku begitu mencintai kamu, Ra.
Tolong jangan tinggalkan aku, Ratih.
Aku gak bisa hidup.
Pokoknya Ayu nggak mau balik ke rumah itu.
Ayu nggak mau ketemu sama Lia, apalagi sama laki-laki bejat itu.
Lo jadi anak bego banget sih.
Lo nih ngerugiin diri lo sendiri namanya.
Kalau lo emang benci sama laki-laki bejat itu,
Dia.
Hitung-hitung lo minta duit ganti rugi karena dia udah ninggalin lo selama ini.
Kenapa enggak? Lo kan adiknya Lia, anak keos juga.
Berarti lo berhak atas semua hartanya.
Ya minimal kalau lo kagak mau ngelakuin ini bakal diri lo sendiri.
Lo mikirin nyokap lo no yang di alam sono, biar dia tentram.
Dia tahu kalau anaknya udah ngebalesin dendamnya.
Sian ya Ayu.
Mungkin dia masih shock gara-gara hal itu.
Menurut Kak Juan, perasaan Kak Juan sekarang gimana?
Setelah tahu kalau misalnya Ayu itu adik Kak Juan sendiri.
Kalian berdua nggak mungkin pacaran kan?
Gue sedih banget.
Gue terlanjur sayang sama Ayu.
Dan gue gak mungkin ngerubah rasa sayang itu jadi rasa sayang saudara.
Papa mau di sini nungguin ibu kamu.
Tapi ibu tuh baru ngelewatin masa kritisnya, Pa.
Ibu butuh istirahat.
Papa nggak akan tenang sebelum ibu kamu sadar.
Dan Papa mau nunggu dia sampai dia tersadar.
Izinkan Papa untuk nungguin ibu kamu.
Nanti kalau ibu kamu sudah tersadar dan dia minta papa untuk pergi.
Papa akan langsung pergi tanpa membantah. Ya.
Aku minta kamu pergi dari sini, Mas.
Aku gak mau lihat kamu.
Aku akan pergi, Ran.
Aku akan pergi.
Kamu jangan mengingkari perasaan kamu.
Kamu masih mencintai aku kan, Ran?
Waktu aku nggak izinin kamu pergi.
Kamu bisa kembali.
Aku memang selalu mencintai kamu, Mas.
Tapi aku gak bisa maafin kesalahan kamu kali ini.
aku mau pergi
aku mau pergi
Pergi.
Pa.
Udah.
aku mau pergi
Aja.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Kan? Kalau
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Li.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Ya.
aku mau pergi
aku mau pergi
Tuh.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Jadi.
aku mau pergi
aku mau pergi
Sepertinya si Fauzan serius sekali.
Sedang apa dia?
Dia punya rencana jahat lagi pada Lia.
Ini kan surat persetujuan untuk memindahkan seluruh harta Lia ke tangan Fauzi.
Aku harus segera kasih tahu Lia.
Dia tidak boleh menandatangani surat ini.
Aku harus tiba di rumah sakit lebih cepat dari Faujan.
Untuk mencegah Lia tanda tangani surat itu.
Maaf Pak, mogok Pak, bentar Pak.
Mogok lagi.
Maaf, Pak, maaf, Pak.
Om udah siapin surat kuasa buat menangani perusahaan.
Kamu tanda tangan ya.
Udah waktunya makan siang ibu ya?
Tanda tangannya habis makan siang Ibu ya.
Lia mau nyuapin dulu. Ayo Pak, bisa Pak. Kalau gitu.
Ibu kamu udah makan kan?
Jadi sekarang kamu bisa tanda tangan ini kan?